Nah, ini ada sesuatu acara yang cukup unik dan juga menarik.
Di mana ada ini organisasi Sahabat Bobby.
Pastinya tahu nih, sahabat Bobby, bukan Bobby mantunya Jokowi.
Ini Bobby yang lain lagi.
Dan juga lembaga komunitas penyayang kucing Prabowo Sandi.
Mengadakan acara lomba kucing mirip Bobby the Cat.
Kucing kesayangan calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto.
Kalah Iqbal sama Bobby, Bobby punya komunitas sahabat gitu ya.
Acara tersebut digelar di DPP Gerindra Ragunan, Jakarta Selatan.
Dan merupakan kampanye halus dari para pendukung Prabowo.
Lomba mirip Bobby diikuti oleh sosialisasi adopsi kucing liar.
Dan juga ada posyandu kucing.
Di mana para peserta bisa vaksin dan memeriksa kesehatan peliharaan mereka.
Namun Bobby the Cat sendiri tidak hadir di acara tersebut.
Salah satu tujuan utama dari acara Lomba Mirip Bobby.
Adalah untuk mensosialisasikan citra Prabowo yang penyayang hewan.
Para organisir acara ingin menciptakan kampanye sejuk.
Di tengah eskalasi kampanye politik menjelang Pilpres 2019 di 17 April mendatang.
Menurut Ketua Panitia Sahabat Bobi,
Citra penyayang hewan Prabowo sudah berhasil menjaring dukungan beberapa warga.
Kalau menurut kesaksian relawan yang di daerah-daerah sih demikian, Mbak.
Jadi ya kalau enggak kita ngapain, kita coba angkat ke level nasional.
Ada relawan, dia memang penyayang kucing.
Dia tadinya belum punya pilihan gitu untuk pilpres.
Bahkan tidak terlalu peduli dengan politik.
Tapi kemudian ketika dia melihat.
Oh, ternyata Pak Prabowo ini sama kayak saya, punya kucing juga.
Oh ya udah kalau gitu saya jadi milih Pak Prabowo deh. Kayak.
Meski begitu, warga yang hadir dalam acara lomba dan sosialisasi Bobby the Cat.
Kebanyakan memang sudah mendukung Prabowo sejak sebelum ia memelihara Bobby.
Sebelumnya memang memilih Pak Prabowo. Pak Prabowo ya.
Apalagi dengan adanya Bobby.
Tambah saya jadi.
Lomba kucing mirip Bobby diikuti oleh 35 peserta.
Dan harapannya masyarakat yang penyayang binatang.
Bisa tertarik dengan proses kampanye sejuk tersebut.
Karmel Mursalim, Himawan Amri, Jakarta.